Beragam sektor investasi ditawarkan pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Mulai dari pariwisata hingga agrikultur.
Bagaimana peluang investasi dan pertumbuhan industri di Provinsi Jawa Tengah?
Kita saksikan informasi berikut ini.
Beragam sektor investasi ditawarkan pemerintah Provinsi Jawa Tengah, mulai dari pariwisata, industri manufaktur, properti, infrastruktur, dan agrikultur. Di sektor manufaktur, Dinas
Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Jawa Tengah mencatat nilai investasi industri tersebut pada 2015 mencapai 10,7 triliun rupiah.
Angka ini ditargetkan naik 10 kali lipat menjadi 104,3 triliun rupiah pada 2025.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik 2016.
Ada lebih dari 5.000 perusahaan industri manufaktur besar dan sedang yang tersebar di 35 kabupaten kota di Jawa Tengah.
Kabupaten Jepara merupakan daerah paling ujung sebelah utara dari Provinsi Jawa Tengah.
Memiliki luas 1004,13 km persegi.
Jepara terbagi atas 16 kecamatan, 184 desa, dan 11 kelurahan.
Dan wilayah laut seluas 2.112,84 km persegi.
Selama 2 tahun terakhir, pertumbuhan industri di Kabupaten Jepara mengalami kenaikan.
Tahun 2016, Jepara memiliki 19.390 industri.
Pada tahun 2017 mengalami kenaikan menjadi 19.464 industri.
Sedangkan di sektor perdagangan terjadi kenaikan nilai ekspor dari 219,87 juta dolar Amerika Serikat pada tahun 2016.
Menjadi 278,89 juta dolar Amerika Serikat pada tahun 2017.
Dengan kontribusi terhadap PDRB sebesar 13,5.
Di sektor industri pengolahan, khusus furniture dari kayu,
Ada 5.993 unit usaha dan menyerap lebih dari 77.000 tenaga kerja yang tersebar di beberapa kecamatan di Jepara.
Investor asal Shandong, Tiongkok berminat untuk membuka usaha furniture di Jepara.
你好，非常感谢印尼协调委员会主席和中爪哇省长。
的邀请来到贵国参加家具木材论坛会。通过这次论坛会，对我们印尼的了解，希望能加强中印之间的贸易往来和中印之间的友谊往来，能够把咱印尼的家居带到我们中国山东，让我们中国山东的。 Begitu pula dengan Parkland World Indonesia. PMA asal Korea Selatan sejak 2016 menjalankan bisnisnya di Desa Pelang, Mayong, Kabupaten Jepara. Perusahaan yang memproduksi sepatu olahraga ini memiliki nilai investasi sebesar 2,08 triliun rupiah. Kita sudah berinvestasi di Jawa Tengah.
Terutama di Jepara, dan di sana sekarang karyawan sudah mencapai.
Kurang lebih 15.000 orang. Kalau boleh jujur, memang saat ini yang paling
Menarik di Jawa Tengah.
Menarik dalam artian satu, sumber daya manusianya.
Yang kedua upah, terutama karena sekarang bagaimanapun juga upah makin meningkat, terutama di daerah Jabodetabek.
Makanya di sana lebih tertarik di sumber daya manusia.
Yang kedua, sumber daya untuk energinya juga cukup.
Pemerintah Kabupaten Pati melalui Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu DPMPTSP Pati.
Juga membuka peluang investasi di sektor industri manufaktur.
PT Anugerah Cipta Mold Indonesia juga akan mengembangkan bisnisnya ke Pati, Jawa Tengah dengan nilai investasi 200 miliar rupiah.
Pada dasarnya kami sudah membuka usaha.
Pabrik.
pembangunan pertemuan indonesia dan pertemuan jawa tengah
pembangunan pertemuan indonesia dan pertemuan jawa tengah
pembangunan pertemuan indonesia dan pertemuan jawa tengah

Kita akan rencana mau mengembangkan di Pati.
Kenapa kami memilih di Jawa Tengah?
Karena memang kami melihat dari keterserapan tenaga kerja masih cukup memadai di Jawa Tengah.
Investasi di Jawa Tengah itu sangat kondusif.
Pelayanan dari pemerintahnya, dari segi sektor.
Perizinan itu sangat membantu.
Investor asal Korea Selatan di bawah PT Handal Sukses Karya.
Akan menanamkan investasinya di Pati.
Perusahaan yang bergerak dalam industri alas kaki dan komponen sepatu ini.
Juga telah membangun usahanya di Jepara pada tahun 2016 lalu.
Couple of times in Central Java, we have a factory running in Jepara.
Now, and we thought it would be great if we invested more in the Pati Regency. We're investing.
About 20 hectares of land there. We feel that it has a lot of potential.
Central Java has a lot of potential.
I mean, they have labor.
I mean, we have enough workers there.
We feel that the minimum wage there is also enough for us to run the business efficiently.
We hope that we can work together with many companies there or.
With the government itself. So.
They can help us grow and.
Maybe we can invest more in Central Java.
Or many different areas in Indonesia.
But for now, we really see that Central Java has a huge potential. So.
Yeah, we hope that we can work together with the government.
Ke depan, PMA asal Korea Selatan tersebut akan mendirikan pabrik sepatu.
Di Kecamatan Batangan Pati.
Dengan nilai investasi mencapai 2 triliun rupiah.
Untuk kebutuhan investasi.
Pati yang berpenduduk 1,3 juta jiwa ini.
Memiliki potensi ekonomi yang besar.
Serta berada di lokasi yang strategis.
Selain itu, kabupaten lainnya di Jawa Tengah.
Juga tengah gencar dalam mengembangkan investasinya.
Seperti di Kabupaten Cilacap.
Yang menjadi salah satu pilihan utama.
Untuk penanaman modal asing.
Maupun penanaman modal dalam negeri.
Sepanjang pesisir pantai Cilacap.
Berkembang pesat tambak-tambak udang vaname.
Proyek investasi yang ditawarkan adalah.
Industri perikanan udang terpadu.
Dengan empat kegiatan utama.
Yaitu pendirian pabrik pengolahan udang.
Untuk menyerap dan mengolah hasil panen tambak sendiri.
Maupun para petambak lainnya.
Pendirian hatchery untuk kebutuhan benih udang.
Pendirian pabrik pakan ikan untuk kebutuhan pakan udang.
Dan pendirian tambak udang untuk menjaga kontinuitas.
Pasokan bahan baku industri pengolahan udang.
Sektor manufaktur, pembangunan industri perikanan udang terpadu.
Di Kabupaten Cilacap memiliki nilai investasi.
Senilai 550 miliar rupiah.
Pengembangan industri juga tengah digalakkan.
Di Kabupaten Kebumen.
Kabupaten seluas 128,11 hektare ini.
Merupakan kabupaten penghasil kelapa terbesar ketiga.
Di Pulau Jawa.
Gula semut organik dari olahan nira kelapa.
Banyak dibuat oleh warga setempat.
Produk tersebut banyak dikonsumsi masyarakat.
sebagai perusahaan untuk menjaga kekuatan udang

Karena kandungan serat insulin yang dapat memperlambat.
Penyerapan glukosa dalam tubuh.
Guna mendorong investasi yang berkualitas.
Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM.
Akan mendorong sektor investasi di industri manufaktur.
Pasalnya, investasi di industri manufaktur.
Dapat menciptakan lebih banyak lapangan kerja.
Selain itu, manufaktur juga mampu menciptakan.
Industri-industri turunan lainnya.
Untuk sementara yang ini, karena kita lebih memfokuskan ke sana.
Jadi kita lebih mendorong untuk bagaimana investasi.
Yang mampu menimbulkan terciptanya lapangan pekerjaan.
Jadi dan punya nilai ekspor.
Yang ketiga juga ada pola kemitraan.
Karena pola kemitraan 52 pengusaha dari China.
Kemudian 62 pengusaha dari sini.
Mereka berpartner, kemudian juga bisa kita mengikut sertakan.
Teman-teman pengusaha di daerah yang tempat di mana sumber bahan bakunya.
Kemudian juga UMKM bisa ikut di sana.